Masih maraknya kebakaran lahan di Kota Palangkaraya.
Membuat petugas pemadam kebakaran di lapangan cukup kewalahan.
Pihak Kejaksaan Tinggi Provinsi Kalimantan Tengah.
Ikut andil menangani kebakaran hutan dan lahan.
Dengan turut membantu petugas memadamkan api.
Kebakaran lahan gambut di Palangkaraya masih terus terjadi.
Untuk mengatasi hal tersebut, Kejaksaan Tinggi Kalimantan Tengah.
Dan pemerintah daerah menerjunkan sebanyak 1.000 orang aparatur sipil negara.
Yang tergabung dalam Jaksa Peduli Karhutla.
Masih belum bisa ditaklukkan. Tadi kan sudah ada waterbombing untuk yang masuk ke arah dalam sana. Karena terus terang kalau kita tidak mampu dengan keadaan ketebalan asap seperti ini kan. Ya, kalau kita perkirakan sekarang itu ya kurang lebih 10 hektar lah. Menurut Adi Sutanto, Kepala Kejaksaan Tinggi Kalimantan Tengah,
Selain ikut memadamkan karhutla,
ASN dan jaksa juga memberikan penyuluhan kepada masyarakat.
Agar tidak membersihkan lahan dengan cara membakar.
Selama ini kejaksaan kan hanya di wilayah penegakan hukum.
Nah, ini kita membentuk kepedulian kita untuk pencegahannya.
Maka kita bekerjasama dengan masyarakat untuk.
Menanggulangi kebakaran hutan dan lahan.
Sekretaris Daerah Pemprov Kalimantan Tengah, Fahrizal Fitri,
Sangat mengapresiasi bentuk kepedulian ASN dan jaksa.
Untuk ikut serta menanggulangi karhutla.
Selain ikut memadamkan api,
ASN dan jaksa juga melaksanakan sholat minta hujan dan doa bersama.
Lebih melibatkan kurang lebih 1.000 ASN. Sama ini.
Dan kita harapkan dengan aksi gerak bersama ini.
Sehingga kita harapkan bencana kebakaran hutan dan lahan.
Yang ada di Kalimantan Tengah, terutama di Kota Palangkaraya ini bisa segera hilang.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo menegaskan.
Jika ada Kapolda atau Pangdam yang tidak mampu mengatasi kebakaran hutan dan lahan dengan cepat,
Akan segera dicopot dari jabatannya.
Ini adalah peringatan yang sama dan masih berlaku yang dikeluarkan sejak tahun 2005.
Presiden menambahkan agar semua pihak tidak berpuas diri.
Dengan angka
Aturan main kita tetap masih sama.
Saya ingatkan kepada Pangdam, Danrem, Kapolda, Kapolres.
Aturan main yang saya sampaikan 2015 masih berlaku.
Saya kemarin sudah telepon ke Panglima TNI.
Saya minta dicopot yang tidak bisa mengatasi.
Telepon lagi mungkin 3 atau 4 hari yang lalu kepada Kapolri.
Dengan perintah yang sama.
Sementara itu Polri siap mencopot jajaran Kapolda dan Kapolres.
Jika terbukti gagal menangani kebakaran hutan dan lahan.
Hal tersebut disampaikan merespon instruksi Presiden Joko Widodo.
Yang memerintahkan Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Untuk mencopot jajarannya yang tidak mampu menangani kebakaran hutan dan lahan.
Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigadir Jenderal Dedi Prasetyo menyatakan,
Polri akan bertindak tegas bila terbukti ada jajarannya melakukan pembiaran.
Terhadap terjadinya kebakaran hutan dan lahan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Seolah seperti tamu tahunan, bencana asap sulit diusir.
Ancaman bagi penegak hukum yang gagal menangani kebakaran hutan dan lahan.
Ternyata tidak mempan.
Kebakaran hutan terus berulang dan kembali Indonesia menjadi produsen asap.
Hukuman diberikan kepada beberapa pembakar.
Mengapa seolah tidak ada rasa jera?
Kita bahas malam ini bersama para narasumber Abednego Tarigan,
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Bung Abed, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini dan juga ada Pak Rafles Panjaitan.
Direktur Pengendalian Kebakaran Hutan dan Lahan KLHK.
Pak Rafael, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini yang paling sibuk saat-saat seperti ini ya Pak Raffles ya.
Kemudian ada Mas Wahyu Perdana, manajer kampanye pangan, air, dan ekosistem esensial Walhi.
Mas Wahyu, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Bung Abed, saya ingin mengkritisi dulu atau meng-highlight apa yang menjadi pernyataan Presiden Jokowi.
Selama beberapa hari terakhir.
Bahkan memang sudah harus diambil oleh pusat untuk penanganan hal seperti ini.
Seberapa gentingnya situasi sekarang?
Kalau dilihat bagi presiden sebenarnya pembelajaran paling penting itu 2015.
Jadi sejak 2015 Presiden tidak pernah mengendorkan sebenarnya komitmen beliau di dalam penanganan kahutla ini.
Dan kalau kita lihat sebenarnya kan trennya secara umum menurun.
Kami punya datanya, mungkin bisa ditampilkan. Kita lihat sama-sama.
Misalnya dari 2,6 juta hektar gitu luasannya terus kemudian turun, turun, turun, turun begitu ya.
Dan sampai dengan tahun ini kan ada 136 ribu hektar yang kebakar.
Dan kalau kita lihat sekitar 70-an ribu hektar sebenarnya itu ada di NTT.
Ya. Jadi bukan di wilayah-wilayah yang rawan yang ditargetkan yang menjadi.
Itu termasuk baru berarti ya NTT?
Masih baru.

Nah, kemudian yang berikutnya juga yang menjadi.

Tidak sedikit juga kebijakan sebenarnya untuk memperbaiki bagaimana tata guna lahan kita.
Karena kita tahu bahwa selain penggunaan teknologi api masih ada di dalam kehidupan pertanian dan perkebunan kita.
Tetapi juga persoalan terkait dengan tata guna lahan itu menjadi satu isu.
Nah, Presiden kan sudah mengeluarkan beberapa kebijakan sebenarnya.
Mulai dari impres moratorium sawit, kemudian sekarang penghentian juga untuk penggunaan hutan alam dan gambut.
Kemudian juga mengeluarkan Badan Restorasi Gambut sehingga ada restorasi gambut saat ini.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya dari upaya-upaya itu sampai sekarang nggak ada perubahan.
Jadi kalau ditanya itu seberapa konsisten presiden misalnya, sampai hari ini kami belum pernah dapat arahan dikendorkan gitu, nggak ada.
Justru misalnya kita diminta untuk terus bagaimana melakukan pemantauan terkait dengan kerja kerja di kementerian maupun di tingkat daerah.
Ancamannya masih sama, tadi juga sudah disampaikan, kita melihat cuplikan pernyataan Pak Jokowi, ancamannya masih sama.
Tapi kenapa berulang kembali terjadi sekarang, Pak Raffles? Apa di lapangan Anda melihatnya bagaimana ini? Jadi gini.
Jadi kita kan kebakaran ini kan kalau kita lihat sudah lama ya, berapa puluhan tahun ya.
Jadi kalau kita bergerak dari tahun ke tahun, nah titik kulminasi kan di 2015 tadi.
Setelah dilakukan perubahan ya, di 2016 itu dilakukan para.
Perubahan paradigma, yaitu kita lebih banyak melakukan pencegahan ya, sesuai arahan Pak Presiden di 2016.
Dan itu dilakukan dengan melihat bahwa kebakaran itu kan terjadi di desa-desa, pasti di tapak. Gitu.
Sehingga waktu saat itu kita bergerak ke tingkat tapak.
Nah, kita lakukanlah di situ patroli terpadu dengan pelibatan dari TNI dan Polri dan Babinsa, Babinkamtibmas.
Nah, itu dilakukan kepada desa-desa memang yang setiap tahun kita sudah identifikasi selalu terbakar.
Dan biasanya memang lahan itu dibuka tidak cukup sekali dibakar.
Nggak bisa sekali dibakar bersih, sampai 4 kali.
Nah, itu dilakukan patroli sehingga terjadi penurunan yang tadi yang Pak Habib bilang.
Patroli itu berpengaruh nggak? Apakah lahan-lahan di desa tempat ada patroli itu terbakar lagi sekarang atau tidak? Itu hampir.
Dan mereka mulai sadar, kenapa?
Karena kita melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Jadi cara membuka lahannya jangan dibakar.
Kita lakukan sosialisasi pendampingan.
Seperti sekarang ini sebenarnya sudah ada metode-metode memanfaatkan kayu-kayu tadi untuk jadi kompos.
Menjadikan briket, menjadikan satu lagi yang baru sebenarnya cuka kayu.
Ini cuka kayu ini kita sudah lakukan di 4 provinsi dan hasilnya sangat baik.
Dan itu dijadikan fertilizer untuk tanaman-tanaman jagung, kopi, dan nanas. Itu.
Itu kita lakukan dan sekarang bahkan.
Pontianak sudah ada 3 kali kita lakukan.
Artinya pencegahan alternatif sudah diberikan.
Alternatif sudah diberikan.
Cuman ini harus di scale up lagi gitu.
Karena ini baru dalam bentuk demplot-demplot yang dilakukan oleh Manggalak nih saya.
Dan itu ditemukan sama anak buah kita di lapangan.
Karena mereka punya teknologi, punya STM STM yang punya ide untuk membuat suatu perubahan-perubahan untuk rakyat.
Jangan sampai membakar tapi dikasih solusi.
Ini sebenarnya yang harus disentuh di sana.
Yang kedua sebenarnya.
Saya potong dulu di situ.
dulu di situ pak lafayette
Tapi Walhi pasti punya data.
Siapa saja yang bandel-bandel yang selama sekian lama masih tetap terus menggunakan metode seperti ini?
Adakah data itu, Mas Wahyu, mungkin?
Pertama, dalam konteks karhutla kita dan beban asap yang kemudian diterima masyarakat itu pun NTT tinggi.
Penting diingat, asap itu muncul ketika kebakarannya lebih banyak terjadi di lahan gambut.
Itu kenapa berbeda secara fisik apa yang terjadi di NTT dengan Kalbar.
Kalau kita perhatikan dua titik dalam 10 jam terakhir di Riau dan Kalbar muncul banyak sekali.
Seluruh sepanjang Sumatera yang mengarah ke arah utara, menghadap ke arah utara itu dalam definisinya menjadi kesatuan hidrologis gambut.
Begitu juga yang di Kalbar dan Kalteng.
Nah, dalam konteks itu jadi penting.
Misalnya presiden ucapkan keras.
Tapi ancaman itu kan juga dimulai sejak tahun lalu.
Betul, titik panas turun jika dibandingkan 2015.

Tapi kalau kita memahami bahwa kebakaran yang terjadi di lahan gambut.
Ada lompatan ini dari 17 ke 18 yang berada di KHG titik panasnya.
Dari 300 menjadi sekitar 3 ribuan.
Melihat prosentase itu hingga di tengah tahun ini.
Total titik panas yang tahun lalu kurang lebih 8 ribuan, sekarang sudah 4 ribuan.
Nah, kenapa kami punya fokus di situ?
Menariknya hingga akhir Juli terbesar masih berada di konsesi HGU atau perkebunan.
Terakhir berputar itu HTI juga punya dominasi yang cukup tinggi.
Tapi dua ini bolak-balik.
Kenapa kami bilang konteksnya bukan lagi hanya penegakan hukum.
Tadi misalnya dimunculkan denda tertinggi 2015 sampai 2018. Itu tahun 2015
Kita bisa tanya ke penegakan hukumnya ini.
Berapa yang sudah dieksekusi dari total kurang lebih 18 triliun? 16,9.
Untuk gugatan kerugian lingkungan hidup.
Deposit yang dimenangkan KLHK, kita apresiasi di level itu.

Tapi memang level selanjutnya bukan lagi level yang menegakkan hukum.
Buat kami kenapa levelnya juga dalam konteks politikal.
Will meminta semua jajarannya untuk turut, presiden dan jajarannya untuk turut menyelesaikan persoalan ini.
Yang habis-habisan di lapangan dan juga itu menggunakan pajak rakyat.
Kepolisian, aparat TNI, bahkan dalam konteks perbantuan keadaan darurat begitu ya.
Tapi kemudian diancam copot.
Pada sisi lain penegakan hukum masuk ke HGU saja.
Badan restorasi gambut itu proses restorasinya tinggi di lahan masyarakat.
Lahan konsesi, apalagi yang HGU, tidak masuk-masuk.
Pada saat yang sama kemudian statementnya menjadi jangan membuka data HGU ini akan mengakibatkan kegoncangan ekonomi misalnya.
Apa yang disampaikan Men PMK.
Itu akan jadi PR besar begitu.
Kalau prosesnya hanya berhenti dalam konteks apa?
Penegakan hukum eksekusinya menjadi tanda tanya besar.
Oke, artinya ini sudah tidak bisa lagi ditangani secara parsial ya.
Semestinya pemerintah sudah bisa belajar sejak tahun 2015 itu ketika boom sangat begitu besar.
Kemudian sudah ada beberapa yang dieksekusi.
Tapi toh tetap muncul, tetap muncul, tetap muncul dengan ada beberapa pemain. Eksekusinya yang
Nah, itu dia. Makanya nanti kita bahas setelah jeda.
Bagaimana memastikan hukuman hukuman atau sanksi yang diterima oleh mereka para pembakar.
Itu benar-benar memberikan efek jerah.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih memberikan perhatian soal penanganan kebakaran hutan dan lahan di beberapa wilayah di Indonesia.
Kami hadirkan kembali titik asap yang terjadi di Indonesia.
Dalam 24 jam terakhir.
Nanti kami hadirkan datanya di belakang.
Jadi sudah ada pertumbuhan beberapa kita lihat.
Ya, ini 24 jam terakhir.
Kalimantan Barat 467 titik panas.
kalimantan tengah satu ratus enam puluh sembilan
Ya, yang menarik sebenarnya Bung Abed adalah kemudian apa ya?
Gerak cepatnya, tentu saja gerak cepatnya pemerintah pusat untuk memastikan penanganan ini.
Bisa segera, bisa cepat karena bagaimanapun ini terkait image.
Apakah kemudian itu diambil karena melihat memang daerah masih belum mampu kapasitasnya atau bagaimana?
Jadi kalau kita lihat di dalam misalnya rakor Kahutla saja dipimpin presiden.
Presiden tidak pernah melewatkan, tidak mengundang bupati, gubernur, dan seluruh jajaran pimpinan di daerah.
Ini menunjukkan memang bahwa peran daerah itu menjadi sangat penting juga.
Karena sesuai dengan perundang undangan yang ada, pemerintah daerah itu merupakan ujung tombak di dalam penanganan terkait dengan masalah ini.
Nah, memang terkait dengan kapasitas, ini yang juga menjadi pertanyaan kita sebenarnya, harusnya itu bukan isu lagi sebenarnya.
Karena sudah berulang-ulang gitu ya.
Tetapi menjadi tantangan sekarang ini bahwa muncul kesannya kan bahwa ini banyak sekali ini tanggung jawabnya di.
Pemerintah pusat. Nah, oleh sebab itu memang dorongan untuk kita lihat bagaimana pemerintah daerah memberikan investasi misalnya bisa kita periksa aja di anggaran mereka signifikan apa enggak gitu loh.
Nah, ini juga menjadi satu tantangan.
Dan kalau kita lihat di dalam dan Satgas penanganan Kahutla kan pimpinannya juga Pak Gubernur kan Pak.
Ada kemudian komandan Korem wakilnya begitu ya.
Nah, kalau kita lihat dalam konteks ini memang pemerintah daerah itu menjadi perannya menjadi sangat sangat signifikan.
Tadi yang disampaikan oleh Mas Wahyu terkait dengan perlu penanganan komprehensif ya, saya mau menyampaikan beberapa hal bahwa pendekatan secara komprehensif ini juga sebenarnya dilihat di dalam arahan Presiden.
Penanganan komprehensif ini bisa dimulai dari pernyataan bahwa kita lebih mengutamakan sebenarnya pencegahan, gitu ya.
Pemadaman dan penindakan itu merupakan lanjutan saja.
Tetapi yang paling penting karena kalau kita lihat bahwa pencegahan itu jauh lebih murah.
Di dalam seluruh biaya maupun konsekuensi yang kita dapat.
Nah, terkait dengan kebijakan-kebijakan yang ada, ini banyak sebenarnya kebijakan-kebijakan presiden yang lebih ketat bagaimana terkait dengan pengelolaan lahan kita.
Tetapi kami belum mau berspekulasi lebih jauh di kantor presiden bahwa kami melihat ada beberapa kenapa tahun ini menjadi sangat krusial begitu ya dibanding dengan tahun sebelumnya.
Pertama itu memang secara iklim itu lebih panas dan lebih kering, itu satu.
Dan lebih panjang mungkin.
Tapi sisi lain juga bahwa ini tahun pemilu ya.
Tahun pemilu itu yang juga memang banyak para pelaku, kami menduga itu bahwa pemerintah tidak akan terlalu aware dengan situasi ini.
Kemudian yang kedua, ada banyak kebijakan presiden yang melakukan pembatasan, misalnya impres moratorium sawit.
Kemudian juga terkait dengan impres penghentian izin untuk hutan alam dan gambut.
Nah, kami ada dugaan memang gerak cepat untuk land clearing ini adalah salah satu supaya tidak masuk bagian yang dikecualikan.
Dari larangan-larangan itu.
Makanya kami juga masih mengamati ini sebenarnya sejauh mana dampak kebijakan-kebijakan yang tadi dikeluarkan oleh di level presiden, baik Perpres maupun Impres, itu punya pengaruh di lapangan.
Karena kan kita tahu bahwa semua ini berkaitan dengan bisnis atau kegiatan ekonomi yang berbasis lahan.
Sementara sisi lain, konsentrasi presiden sudah jelas bahwa lahan kita harus digunakan secara optimal, secara efisien.
Dan kemudian juga bagaimana kita bisa secara sungguh-sungguh untuk menyelesaikan beberapa persoalan yang terjadi termasuk juga kahutla ini.
Nah, ini dugaan ini masih sedang kami dalami gitu ya.
Karena ada gerak cepat supaya tadi itu.
Supaya bagian yang dikecualikan karena nanti sudah di clearing, kemudian ditanam, ini artinya dimanfaatkan.
Misalnya seperti kebun-kebun.
Kayak mengakali.
Dan ini juga satu hal yang kami lagi lihat untuk itu.
Mas Wahyu, tapi sebenarnya terkait soal pencegahan.
Apakah benar misalnya pemerintah daerah memang sudah memajukan pencegahan daripada penanganan?
Kalau misalnya Anda lihat selama ini, sudahkah itu berjalan?
Kalau itu terjadi dalam konteks pencegahan begitu, sosialisasi apa.
Tapi kebakarannya menjadi berulang.
Upaya penegakan hukumnya harusnya penegakan hukum luar biasa.
Kalau pendekatannya pidana biasa, tembak di tempat.
Sudah begitu yang berjibaku dengan api diancam dicopot, tanggung jawab korporasinya di mana?
Riau laporan terakhir itu 15 yang SP3 berulang.
Kemudian apa? Dan beberapa itu sangat terkait misalnya dengan holding company yang besar.
Baik APP ataupun Sinarmas.
Nah, dalam konteks pendekatan kejahatan korporasi, pidana khusus begitu.
Nggak bisa didekatinya hanya kemudian yang dihilir.
Ada kemungkinan terus menjadi berulang.
Pada satu sisi menurut kami konteks kepemimpinan presiden juga harus meletakkan seluruh pembantu pembantunya dalam konteks menjaga lingkungan.
Agak berat misalnya kita apresiasi kalau kejaksaan rame-rame ikut padamkan.
Tapi Kejagung di peringatan Hari Adiaksa itu dalam sambutannya menyampaikan.
Penegakan hukum jangan mengganggu investasi.
Buat kami akhirnya problem moral hazardnya itu bukan hanya buat masyarakat. Jadi agak-agak sulit. Yang mana yang
Yang berjibaku petugas lapangannya juga.
Itu juga akhirnya menunjukkan PR besar kita punya inkrah putusan besar begitu.
Tapi tidak segera dieksekusi, PR-nya lambat.
Yang kedua, kenapa penting juga dalam konteks kepemimpinan politik?
Banyak sekali kebijakan yang saling bertentangan.
Kita bisa evaluasi sawit melalui.
Inpres 8, Inpres moratorium sawit itu.
Tapi pada sisi yang lain informasi HGU nya pun sudah dimenangkan di Mahkamah Agung.
Informasi publik masih ditutup rapat.
Yang kedua, muncul kebijakan taruhlah misalnya.
Ada P10 soal kubah gambut, Permen LHK ini.
Pada satu sisi ada inpres moratorium, tapi kemudian yang sudah terlanjur di kubah gambut selama dia lebih dari satu.
Dia punya permakluman sampai akhir masa konsesinya berakhir.
Itu jadi PR.
Pada sisi lain di kawasan gambut muncul P40 dalam konteks land swap untuk yang kawasan HTI yang punya lahan gambut.
Kalau itu saja inpres saja diperintahkan dilakukan penuh.
Dilakukan review izin di kawasan kawasan itu.
Satu review izinnya, kalau kami sampai bilang.
Kalau dia terbakar berulang dua kali, cabut izinnya.
Karena akan jadi PR.
Nah, berbeda kepentingan di masing apa perbedaan dan pertentangan antar kebijakan itu tidak bisa kemudian penyelesaiannya diserahkan di masing-masing.
Iya, disilahkan ke masing-masing. Kemudian kalau misalnya sedang ada kebakaran hutan dan lahan ini, semuanya menunjuk ke KLHK seorang gitu kan. KL, apa kementerian Nah. Jadi.
Jadi agak aneh ketika penanganannya sekarang tidak komprehensif.
Saya mau beri gambaran juga misalnya.
Sebentar, sebentar, Bu Abed, mungkin mau direspon dulu.
Ya, terkait dengan.
Apa namanya, kebijakan kebijakan yang ada ya.
Lagi-lagi kami tetap menekankan bahwa kita tahu hampir semua kajian menunjukkan problem kita terkait dengan kebakaran hutan lahan ini salah satunya tata guna lahan kita yang kurang baik di masa lalu gitu ya.
Kita menganggap gambut itu abandoned land yang kalau bisa dimanfaatkan aja lah gitu ya.
Tapi kan kemudian ada pekerjaan-pekerjaan restorasi yang diberikan atau ditugaskan oleh presiden untuk dilaksanakan oleh Badan Restorasi Gambut.
Nah, terkait dengan.
Kebakaran ini juga memang yang disampaikan oleh Pak Raffles tadi menjadi penting.
Tadi saya di awal sudah saya highlight bahwa penggunaan api itu masih digunakan di dalam kehidupan pertanian dan perkebunan kita.
Yang itu membuat sebenarnya membuat untuk nol itu sangat kecil sebenarnya.
Jadi nggak mungkin kita bebas dari situasi itu.
Nah, oleh sebab itu upaya upaya alternatif sebenarnya perlu dilakukan.
Tapi saya setuju tadi nyampaikan bahwa untuk perusahaan perusahaan skala besar memang itu nggak bisa.
Itu harus dilarang.
Karena sejak dari awal ketika mengajukan perizinan dilarang menggunakan.
Sudah jelas itu bagian dari syarat perizinan.
Nah, terkait dengan hal ini, hal yang penting juga memang dapat perhatian kita yaitu monitoring evaluasi sebenarnya bagi pemegang-pemegang konsesi terkait dengan sarana prasarana mereka.
Dan kesiapan mereka di dalam menghadapi musim-musim kemarau untuk seperti ini.
Ini yang memang perlu harus dilakukan lebih intens dengan kementerian terkait.
Terutama kan misalnya tadi Mas Wahyu menyinggung banyak sekali.
Ini ada dengan HGU.
Artinya kan itu ada berkaitan dengan perkebunan.
Ini tentu tanggung jawab dari Kementerian Pertanian untuk melihat bagaimana kesiapan dari pelaku-pelaku usaha itu untuk terkait dengan sarana prasarananya menjadi sangat-sangat penting.
Saya penasaran sekarang, Pak Raffles.
Tadi dua narasumber lain sudah menyinggung soal korporasi, korporasi, korporasi beberapa kali disebutkan.
Di lapangan menghadapi mereka para pemain-pemain besar dalam situasi seperti ini, bagaimana Pak?
Sebenarnya kalau di kementerian kan sudah sejak 2015 itu banyak regulasi yang sangat merubah ya.
Artinya stakeholder stakeholder beras sudah mulai memenuhi kewajibannya.
Sebelumnya itu dulu hanya lip service ya, hanya di depan.
Sebelumnya sama sekali nggak digubris? Ya.
Malah tim pengendalian kebakaran hutan mereka itu malah hanya satpam-satpam saja.
Tapi sejak Permen 32 2016 itu kewajiban di dalam satu konsesi dalam satu perusahaan.
Nanti ada satuan luas minimum satu regu.
Jadi dikalikan dia luas area kali berapa.
Dan itu harus ada tenaga inti, ada perbantuan, ada yang darurat.
Nah, mereka juga harus menyiapkan anggaran.
Jadi karena selama ini juga anggaran mereka tidak jelas.
Jadi ini yang menjadi salah satu untuk evaluasi kita.
Kontrolnya bagaimana?
Itu dilakukan pengawasan.
Nah, inilah peran tadi pemerintah daerah.
Yaitu gubernur melalui dinas-dinas di kehutanan maupun perkebunan.
Mereka harus melakukan evaluasi itu.
Nah, ini yang belum jalan.
Nah, ini regulasinya dari pusat sudah.
Barangnya ada, anggarannya ada, evaluasinya?
Anggarannya yang di daerah akan melakukan evaluasi.
Di pusat ada, tapi nggak mungkin semua meng cover seluruh Indonesia kan.
Jadi pemerintah daerah itu juga harus melakukan evaluasi.
Dan itu kewenangannya ada.
Di dalam undang undang kehutanan pun ada kewajiban dari gubernur ataupun bupati untuk melakukan palsu.
Dan itu evaluasi belum dilakukan?
Tapi belum semua.
Makanya ada kena penertiban.
Sekarang ini ada 90 perusahaan yang sudah dikena teguran kemarin. Nih.
Kemudian ada yang 10 lagi yang terakhir ini melalui radiogram dari Bu Menteri.
Dan sekarang tim KLHK sedang di lapangan melakukan pemeriksaan dan langsung di polis lain.
Kemarin kita kan ke.
Sudah ada berapa Pak yang di polis lain kalau di Riau?
Di Riau nih malam ini sudah ada di Polisan yang kemarin terbakar waktu kita kunjungan Panglima TNI dan Kapolri di daerah Pelalawan.
Nah, padahal itu kan sudah dievaluasi sebelumnya oleh kepala daerah kan, Pak Raffles?
Oh belum, ada yang belum.
Nah, karena itu tadi.
Kita kelemahan daerah ini juga begitu kita lakukan tuh kami tidak punya anggaran. Begitu.
Padahal sebenarnya anggaran di mereka itu ada dana bagi hasil reboisasi.
Tapi ini nampaknya pekerjaan mengendalikan kebakaran ini seperti tadi Pak Abed bilang tidak menguntungkan oleh orang-orang tertentu.
Di daerah ya.
Karena seperti tadi, dua kali gubernur menang, di situ kebakaran.
Nah, itu tanda tanya.
Apakah itu menjadi satu pekerjaan yang malah dianggap kayak tanda kutip, quote and quote ya.
Tapi pasti kucing-kucingan juga kan di lapangan.
Iya, kita malah jangankan gitu.
Saya tuh pasukan saya Manggala Agni tuh di Kalimantan Barat memadamkan api itu dikejar pakai golok, Bu.
Ini dari dulu kami bakar.
Itu susah juga.
Di lahan masyarakat yang mau buka itu.
Di Riau juga.
itu juga begitu
Jadi ini memang dilema.
Makanya tadi saya bilang kita harus masuk menyentuh personal orangnya.
Itu tadi caranya bagaimana melakukan pencegahan tadi persuasif ya.
Kita harus masuk ke desa-desa tapi harus dikasih solusi.
Kalau kita hanya melarang, dia nggak bisa.
Nah, itu dia.
Nah, tugasnya apa?
Sebenarnya desa-desa itu kepala desa tahu siapa yang punya lahan di situ.
Nah, itu harusnya di record semua.
Berapa si A luasnya berapa, si B berapa.
Nah, memang kalau mau buka ya pemerintah intervensi.
Pemerintah daerah tuh ajukan dong.
Ini rakyat saya mau buka lahan.
Kalau enggak mereka nanti bakar nih.
Nah, dikasih teknologi atau membuka lahan tanpa bakar tadi.
BPPT tugasnya itu dalam Impres 11 2015.
BPPT disuruh menciptakan alat yang sederhana untuk masyarakat.
Nah, kita di Manggala Agni itu ada alat yang sederhana.
Kita buat dari drum bekas saja, drum 200 liter dibakar keluar dia cuka kayu.
Itu dipakai fertilizer.
Itu sudah banyak kita lakukan di Kuburaya.
Itu masyarakat malah di situ nggak ada kebakaran.
Tapi itu kan nggak bisa semua.
Nah, pendekatan seperti itu akan berhasil kepada masyarakat tradisional orang per orang.
Tapi bagaimana dengan korporasi?
Nanti kita bahas ya setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Semakin hangat perbincangan diskusi di studio malam hari ini.
Saya ke Mas Wahyu dulu.
Mas Wahyu, yang paling bisa dilakukan sekarang apa?
Misalnya untuk korporasi.
Kalau misalnya tadi sudah ada alternatif pencegahan nih.
Kalau misalnya korporasi, karena bagaimanapun kan kita tahu ya.
Kisah-kisah di bawah mejanya seperti apa juga mungkin berlangsung sampai sekarang.
Dalam konteks itu saja misalnya.
Kami pernah membandingkan, keluar menyebutnya apa pun lah, indikasi kuatnya begitu.
Pelepasan izin kawasan begitu kan sering kali naik itu di tahun politik.
Yang agak berbeda waktu tahun politik sekarang.
Bukan naik waktu di pilpres pileg, tapi waktu pilkada serentak.
Poin kenaikannya lebih, angka kenaikannya lebih tinggi.
Nah, keluar dari itu apa konteks apa yang dilakukan korporasi begitu.
Kami sih berharap mendesak kalau nggak menuntut begitu.
Berhenti sudah beri subsidi ke korporasi ini.
Apa yang kami sebut subsidi itu.
Pertama, kita itu mungkinkan dengan banyak aturan.
Mereka harus bertanggung jawab misalnya di lahan konsesinya.
Kalau itu saja dilakukan, tanggung jawab pemerintah daerahnya pada kawasan di luar itu.
Setidaknya mengurangi lebih dari setengahnya.
Kalau hasil overlay kita dari 4 total hingga akhir Juli saja.
Sebelum masuk dari teman-teman daerah yang melakukan ground check.
ada kurang lebih empat dua ratus an
An, 2.400-nya itu di lahan konsesi.
Seenggak-enggaknya mengurangi setengah beban.
Kenapa kami bilang apa stop beri subsidi?
Ada permentan soal tata cara perkebunan membuka tanpa membakar itu.
Kalau itu dilakukan rutin saja.
Kita bisa lihat ini dalam banyak temuan apa?
Kawan-kawan yang di eksekutif daerah kami yang sering bikin ketawa.
Misalnya ada kewajiban menara api.
Lah menara apinya yang standarnya harusnya 15 meter ini kadang kalah dengan.
Yang kedua, dalam permentan yang sama dalam soal tata kelola perkebunan begitu.
Kewajiban ada regu.
Kewajiban detail sekali sampai menyebut peralatan tingkat regu yang harus disediakan.
Dari pompa kendaraan operasional sampai pompa level paling jinjing diatur.
Artinya mungkinkan kemudian minta regulasi ini.
Untuk lakukan baik proses pencegahan.
Dicek lengkapan alatnya itu.
Sepanjang sebelum ini menjadi berulang.
Itu juga bisa dilakukan dalam konteks kalau barangnya nggak ada.
Jadi tanggung jawab juga korporasinya.
Itu kenapa pendekatan hukum kita itu sudah sangat memungkinkan ada pertanggungjawaban mutlak.
Kalimatnya yang walaupun serem dan berkali-kali mau digugat.
Asosiasi yang pemegang konsesi hutan dan asosiasi pengusaha kelapa sawit ini soal strict liability.
Karena kalimat terakhirnya sampai menyebut tanpa perlu unsur pembuktian kesalahan.
Sekuat itulah di atas kertas regulasi kita.
Tapi kalau kita terus berikan subsidi, bukan kemudian menekan pemegang konsesinya terus berulang.
Setidaknya kalau melihat membandingkan dengan titik panas yang muncul sekarang sampai terakhir.
Kurang lebih 55-an% begitu berada di lahan konsesi.
Setengahnya lah kita sudah mengurangi beban yang harusnya subsidi negara itu bisa digunakan penuh untuk ini.
Dalam konteks.
Pemerintah daerah begitu.
Saya pikir taruhlah sekarang Palangkaraya, karena kebetulan kami juga baru ada pertemuan update ini dengan beberapa teman eksekutif daerah.
Bayangkan saja misalnya tabung oksigen sekarang itu hilang di pasaran, habislah ya.
Kalaupun ada, dari harga pasaran yang 80 ribuan jika beli agak banyak begitu atau 100 ribuan di apotik yang cukup besar.
Menjadi ada yang sampai 500 ribu.
Sudah segitu mahalnya udara bersih ya?
Begitu mahalnya udara bersih.
Nah, di konteks ini kan apa, misalnya putusan MA untuk dirikan rumah sakit paru, perubahan level kepada kebijakan itu.
Karena misalnya gugatan Karhutla yang Kalteng 2015 itu kan bukan hanya presiden yang digugat, ke bawahnya.
Tapi kalau yang di atas juga lakukan PK, tanggung jawab ke bawahnya tidak segera dilakukan. Itu juga penting.
Jadi konteks penegakan hukum itu sekarang menurut kami bukan hanya lagi pada level administratif pidana perdata itu.
Tapi juga naik dalam konteks political.
Tapi Anda masih optimis nggak sih?
Kalau dalam konteks optimis mendorong, ya buat kami kalau ingin optimis penegakannya diarahkan pada korporasi dong.
Kalimat mengancam pada jajarannya begitu, mereka berjibaku.
Yang dalam perspektif analisa hukum kami harusnya beban itu dilakukan terhadap.
Dipindahkan kepada korporasi itu. Pak Raffles, di lapangan menghadapi korporasi ini seperti apa?
Jadi gini, kan sebenarnya instruksi presiden itu supaya bukan hanya melakukan penegakan hukum itu harus benar-benar.
Kan itu salah satunya itu sebenarnya.
Makanya penegak hukum juga harus ini.
Kita lihat aksi mereka sebenarnya apa.
Kalau kita lihat kan dari 2015 itu bukan tidak kerja orang itu.
Bisa menurun dari 2015 2,6 juta menjadi 438 ribu.
438 ribu di 2017 menjadi 165 ribu hektar.
Kemudian di 2018 kemarin memang sedikit naik.
Karena saat itu ada Asian Games ya.
Kita konsentrasi di Sumatera Selatan sehingga lengah di Kalimantan.
Tapi itu masih tetap kondisi masih terkendali.
Saya kan setiap tahun, saya kan head delegation untuk sidang ATTHP di ASEAN.
Itu 3 tahun berturut-turut itu selalu mereka apresiasi.
Bahwa pemerintah Indonesia sudah berhasil melakukan pengendalian kebakaran.
Walaupun karena tidak ada transboundary selama itu di sana.
Jadi mereka, maka kemarin saya baru pulang dari Brunei juga.
Menteri Lingkungan Hidup Singapura itu mengucapkan terima kasih kepada Pak Presiden Jokowi dan kepada Bu Menteri.
Kami sudah bisa lega.
Mudah-mudahan tetap.
Mudah-mudahan tidak ada kiriman asap.
Artinya supaya sekarang tetap ditingkatkan.
Dan ini buktinya kemarin presiden kan melakukan itu supaya lebih ditingkatkan lagi.
Dan saya yakin sebenarnya kalau semua kita, artinya stakeholder ikut ya.
Jangan hanya menyerahkan pada satu pihak.
Semua, karena pemerintah pusat, daerah, LSM, media juga.
Jangan-jangan media ini juga bikin ini juga.
Orang dibilang kemarin waktu saya sidang di Singapura katanya ada transboundary. Lah.
Menterinya semua orang lingkungan hidup tuh sama saya semua rapat.
Nggak ada komplain.
Saya bilang nggak ada asap di Malaysia. Nggak.
Tapi di media kita muncul ada asap gitu loh.
Nah, kadang-kadang ini juga membuat kita jadi kita yang kerja setengah mati.
Tapi masih dinyatakan kok nggak ada apresiasi gitu loh.
Jadi yang dimaksud Pak Presiden itu dari 2015 sampai sekarang turun, apakah itu bukan prestasi gitu?
Jangan dilihat kalau bukan Presiden Jokowi apakah bisa seperti itu pertanyaan saya.
Tapi kan bagaimanapun masih ada tantangan ke depan.
Yang berkaitan dengan korporasi besar.
Oh iya, justru sekarang makanya penegakan hukumnya sekarang ini sudah 90 orang.
Perusahaan ini kita lakukan penertiban nih.
Dilakukan yang sudah ada hotspot hotspot itu.
Hotspot ini kan juga kan baru titik panas.
Harus dilakukan pemeriksaan ke lapangan.
Itu belum tentu kebakar juga.
Karena bisa juga hotspot itu kebakar dari luar masuk ke dalam konstruksi ada juga.
Ada juga memang di dalam konsesi.
Sebenarnya deteksinya gampang.
Kalau suatu konsesi, ini ya konsesinya.
Sudah ada peraturan tadi strict liability ya.
Dia punya tanggung jawab full di sini.
Bahkan kita juga sudah mengeluarkan 2 sampai 5 kilo dia harus membina masyarakat di sini.
Supaya jangan desa-desa.
Bahkan perusahaan-perusahaan tertentu dia kasih insentif.
Kalau satu tahun tidak ada kebakaran dikasih 100 juta.
Satu desa, satu desa.
Dan itu sudah berlangsung di Sumatera Selatan, di Riau.
Itu perusahaan-perusahaan HTI besar.
Dan itu kami evaluasi, datanya ada kita. Nah.
Nah, ini sebenarnya kalau dilakukan.
Tinggal lihat aja kalau konsesi ini sudah ditanam.
Misalkan kebun sawit di sini.
Dia areal sini ada yang belum tertanam.
Kalau ada terbakar di sini berarti dia yang membakar.
Tapi kalau dia bakar di sini nggak mungkin dia sawitnya udah 4 tahun, 5 tahun dibakar.
Atau HTI-nya di sini sudah umur 4 tahun, 5 tahun.
Masa dibakar di sini?
Tapi kalau dia areal konsesinya di sini yang belum tertanami masih hutan alam.
Nah, inilah yang harus kita lakukan pemeriksaan betul.
Apakah orang ini terlibat ataukah dia sengaja atau pembiaran.
Nah, itu harus dilakukan penegakan hukum.
Jadi apa yang kurang sekarang menurut Anda?
Kalau dari tingkat kami ya di kantor staf presiden memang koordinasi koordinasi.
Saya juga mendampingi kepala staf mulai dari.
Setidaknya dua kepala staf saya temani begitu ya.
Mulai zaman Pak Teten kita flyover, ketemu di lapangan, mendengarkan dari banyak pihak.
Dan memang kalau kita lihat menjadi tantangan sekarang ini adalah bagaimana tadi isu soal penegakan hukum itu iya.
Karena memang di dalam.
Soal eksekusi tadi.
Termasuk juga tafsir orang terhadap peraturan perundang undangan kita gitu ya.
Ini juga memang menjadi satu tantangan.
Dan kita tahu kan pintu penegakan hukum kita itu mulai dulu dari misalnya PPNS yang ada di KLHK.
Terus ke kepolisian, terus ke kejaksaan, terus nanti masuk lagi ke pengadilan hakim dalam hal ini gitu.
Itu satu proses rangkaian yang tidak gampang juga.
Terkait dengan itu, tapi kita tetap mendorong ke arah sana.
Walaupun tidak terlalu memuaskan.
Dan belum tentu ada kaitannya juga langsung.
Tapi mungkin kita sekedar memori saja bahwa pencopotan Kapolda juga pernah tahun 2016 karena sp.
Jadi artinya itu bukan sesuatu pepesan kosong juga gitu loh ya.
Terkait dengan dimutasi mereka-mereka yang dianggap tidak.
Perform begitu ya.
Dan ini kan masih jalan terus.
Artinya kan belum berhenti ini proses.
Artinya tidak juga di pembicaraan kita ini presiden sudah menghentikan prosesnya, kan enggak.
Tapi masih bisa lanjut untuk melihat nanti bagaimana pimpinan pimpinan di wilayah yang diberikan tugas untuk itu, apakah masih perform atau tidak.
Nah, terkait tadi dengan situasi di lapangan gitu ya.
Ini memang soal-soal tadi kita terkait dengan bagaimana masyarakat kita, bagaimana korporasi-korporasi tadi itu menjadi sangat penting.
Kami memberikan perhatian juga terkait dengan peran peran dari Pemda dan Kementerian Teknis.
Terkait dengan bagaimana korporasi tadi itu sebenarnya, karena tugas, kalau dibaca semua undang-undang, pasti tugas pembinaan itu ada di pemerintah.
Di Kementerian Teknis, Undang-Undang Perkebunan pasti pembinaannya.
Untuk perkebunan begitu dan seterusnya.
Nah, salah satu tanggung jawabnya itu kan berkaitan dengan penanganan kahutla ini gitu.
Tetapi yang ingin kami pastikan lagi bahwa sampai hari ini presiden itu sangat concern dengan ini.
Karena 2015 itu memang satu pembelajaran yang luar biasa.
Dan diperkirakan kan 210 triliun kerugian kita.
Dan itu sangat merugikan dan ini sebenarnya disadari oleh banyak pihak, baik di pemerintah, di kelompok masyarakat sipil dan lain sebagainya.
Tetapi lagi-lagi insentif di lapangan untuk orang melakukan membakar itu harus kita potong.
Ya, misalnya tadi dengan membuka lahan itu tadi, beberapa penelitian menyebutkan 1/5 itu jauh lebih murah.
Daripada menggunakan secara manual dan lain sebagainya.
Nah, ini kan.
Dan kalau misalnya dari segi hitungan bisnis tentu jalan itu yang akan ditempuh. Itu akan ditempuh.
Dan di tengah ada ruang-ruang interpretasi hukum yang beragam di banyak pihak.
Bahkan beberapa ahli juga punya pandangan yang berbeda beda juga.
Dan kita lihat bagaimana pihak pihak yang dinyatakan tersangka juga kan membawa para ahlinya juga.
Tapi sejauh ini memang kita lihat bahwa upaya upaya, misalnya saya dapat tadi baru komunikasi juga dengan Dirjen Gakum KLHK menyebutkan ada 7 perusahaan yang dinyatakan sebagai tersangka.
Dan ada puluhan lainnya itu di dalam itu. Dan.
Dan kita berharap sebenarnya yang sudah terbakar ini memang dilakukan pemantauan lebih lanjut dari kementerian-kementerian teknis.
Karena tadi untuk membuktikan bahwa banyak menyatakan bahwa temuan setelah dibakar nanti setelah selesai itu ditanami.
Nah, ini kan menjadi catatan sebenarnya bisa untuk dilakukan upaya upaya lebih lanjut.
Kita masih akan melihat sebenarnya seberapa jauh nanti upaya penanganan ini akan berdampak.

Diharapkan tentu saja cepatnya, tapi tentu saja kita masih harus berhadapan dengan cuaca musim kering yang mungkin masih agak panjang untuk tahun ini.
Terima kasih Mas Wahyu, terima kasih Pak Raffles, terima kasih banyak.
Bung Abed, terima kasih banyak untuk waktunya.
pak raffles semangat terus ya pak ya
Oke, terima kasih. Pasukan lapangan.
Terima kasih, terima kasih Bapak-bapak.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.